Jadi cocok buat teman-teman yang lagi cari spot foto, foto malam yang lebih wow gitu, biar bokeh, ya di sini tempatnya gitu.
Sehingga untuk membuat Israel itu.
Apakah ini benar-benar sekedar perpisahan atau upaya colong start untuk 2024?
Kalau berkembang terus, kalau dia kecil, sebetulnya dia nggak akan bisa mempengaruhi banyak ya.
Nah, untuk usia 12 tahun memang sampai saat di usia di bawah 6 tahun ke atas ya, memang sampai saat ini belum ada vaksin yang sudah bisa dinyatakan.
Penyebabnya adalah mesin genset terbakar.
Kita juga komunikasi selama ini baik baik aja.
Laki-laki, tua dan muda biasa berbagi tugas setiap upacara digelar.
Baginya, mampu beradu ketangkasan di arena perang pandan menjadi kebanggaan tersendiri.
Narasumber kan bisa pindah-pindah ke mana-mana.
KIP ini benar-benar asli atau dia memalsukan data.
Karena kan banjir juga sering terjadi begitu di Indonesia.
Pelaku usaha jasa keuangan itu harus menjelaskan dengan baik.
Jadi kemudian juga ketika ada kerabat yang tinggal di dalam rumah.
Dengan basic ya sebenarnya paru.
Kemarin ada invasi Ukraine gitu ya.
Kepada Pak Presiden siapa sebenarnya Dita.